Pro kontra penderita gangguan jiwa masuk daftar pemilih tetap pemilu masih terus bergulir.
KPU Provinsi Jawa Barat pun telah mendata penyandang disabilitas, termasuk di dalamnya orang dengan gangguan jiwa.
Pemilih disabilitas pemilu 2019 di Provinsi Jawa Barat sebanyak 48.836 orang.
Jumlah tersebut terdiri dari tunadaksa 13.471 orang atau 27,58%.
Tunanetra sebanyak 9.126 orang atau 18,58%.
Tunarungu dan tunawicara sebanyak 8.978 orang atau 18,38%.
Tunagrahita sebanyak 5.487 orang atau 11,23%.
Serta penyandang disabilitas lainnya, termasuk di dalamnya orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ 11.774 orang atau 24,1%.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah.